Alfian sudah minum kopi hari ini?
Saya lebih suka kopi yang dicampur susu atau cappuccino, mochaccino dan sebagainya.
Saya kebetulan belum minum.
Makanya agak lelah dikit ya.
Lemah dikit karena memang meminum kopi di kedai kopi telah menjadi gaya hidup.
Nah, inilah yang kemudian memicu menjamurnya kedai kopi di Jakarta.
Ya, namun ada kiatnya bila Anda ingin bisnis kedai kopi Anda tetap langgeng dan disukai para penggemarnya.
Apa tuh tipsnya?
Kedai kopi di pinggir jalan Bilangan Tebet, Jakarta Selatan ini fokus berjualan kopi Nusantara.
Cornelius Wangga, sang pemilik, mengklaim ia menjual minuman dari 60 jenis kopi Nusantara.
Kedai yang memiliki mesin pemanggang kopi bernilai 150 juta rupiah ini juga menjadi pemasok kopi bagi kedai lainnya.
Bermodalkan keberanian menggunakan tabungan sebagai modal,
Kedai kopi milik Cornelius ini mampu menapaki tahun ketiga.
Bahkan berhasil balik modal hanya dalam 6 bulan.
Kini omsetnya rata-rata 1,2 miliar rupiah per tahun.
Misalnya dalam konteks Indonesia seperti sekarang ini atau khususnya Jakarta.
Kedai kopi itu kan tipenya ada macam-macam, ada yang model kayak kopi tiam.
Kemudian ada yang model kayak western, Italian, dan lain sebagainya. Itu ditentukan dulu.
Mau model yang seperti apa yang akan dianut, karena itu akan berpengaruh ke belakang-belakangnya.
Termasuk terutama adalah budget.
Kalau Kopi Kinas sudah menapaki tahun ketiga,
Ruang Seduh masih menjalani tahun pertama di industri kedai kopi.
V. Handoyo yang juga salah satu pendiri ABCD Coffee.
Membuka ruang seduh sebagai wadah para barista mempraktekkan ilmu mereka.
Konsep open bar mengajak konsumen agar bisa mempelajari kopi Indonesia.
Sehingga dicintai oleh bangsanya sendiri.
Modal awal kedai kopi ini kurang dari 300 juta rupiah.
Dengan 6 barista.
Untuk pasokan kopi, V. Handoyo membelinya dari agen pemanggang kopi di berbagai daerah.
Jangan jadi fotokopian.
Jangan jadi fotokopian, jangan melihat, wah, dulu gue kuliah di Melbourne,
Kedai kopi Market Lane kayak begini nih, gua fotokopi deh, bikin deh di Jakarta kayak gitu.
Jangan juga, karena setiap tempat itu, setiap kedai kopi itu harus unik.
Agar bisa sukses berbisnis.
Kedai kopi, menurut para pengusaha muda ini dibutuhkan pengetahuan akan kopi.
Dan memberikan pengalaman baru bagi para penikmat kopi.
Desyari Tonang, Jakarta.